Bursa Pilkada Jakarta semakin ramai.
Setelah nama Anies dan Ahok disebut-sebut sebagai calon kontestan,
Muncul pula nama putra bungsu Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep.
Nama Kaesang muncul setelah foto dirinya bersama Budi Satrio Djiwandono.
Di foto tersebut ditulis keduanya sebagai bakal calon pemimpin Jakarta.
Budi Satrio Djiwandono adalah keponakan Prabowo Subianto.
Yang juga kader Gerindra dan anggota DPR RI.
Saat Pilpres lalu, Budi Satrio Djiwandono merupakan komandan tim komunikasi TKN Prabowo Gibran.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman menyebut,
Poster Budi Satrio dan Kaesang muncul karena aspirasi masyarakat.
Tapi soal keputusan resmi mengenai duet Budi dan Kaesang,
Akan diumumkan Ketua Harian DPP Gerindra, Sufmi Dasco Ahmad. Terkait poster misalnya ada Pak Budi Djiwandono dengan Mas Kaesang, ya, saya pikir itu.
Jakarta Timur, daerah pemilihan saya, yang ingin mencalonkan Mas Budi Djiwandono.
Sebagai Gubernur Jakarta periode mendatang.
Di tengah ramai foto Budi Satrio dan Kaesang untuk Jakarta 2024.
Secara mengejutkan, Mahkamah Agung mengabulkan gugatan batas usia minimal pencalonan kepala daerah.
Yang diajukan Ketua Umum Partai Garuda, Ahmad Rida Sabana.
MA meminta KPU mencabut pasal 4 ayat 1 huruf D PKPU nomor 9 tahun 2000.
Ketentuan tersebut mengatur syarat usia minimal bagi calon peserta pilkada.
Sebelumnya pasal 4 ayat 1 PKPU menyatakan berusia paling rendah 30 tahun.
Untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati dan wakil bupati.
Atau calon wali kota dan wakil wali kota terhitung sejak penetapan pasangan calon.
Setelah permohonan uji materi dikabulkan MA,
Maka bunyi pasal 4 PKPU nomor 9 tahun 2020 berubah menjadi.
Berusia paling rendah 30 tahun untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati dan wakil bupati.
Atau calon wali kota dan wakil wali kota terhitung sejak pelantikan pasangan calon terpilih.
Putusan MA ini pun dikomentari oleh PDI Perjuangan.
Menurut PDIP, putusan MA merupakan pengkhianatan terhadap cita.
Minim prestasi dan pengalaman maupun rekam jejak. Dan ini adalah sesuatu hal yang kami anggap sebagai pengkhianatan di level tertinggi.
Sementara itu, Presiden Jokowi memilih tak berkomentar terkait keputusan MA tersebut.
Jokowi meminta media menanyakan langsung ke Mahkamah Agung.
Tadi MA sudah memberikan putusan untuk mencabut batas usia kepala daerah, Pak. Ada tanggapan?
Soal ini, Pak? Itu tanyakan ke mahkamah.
Mahkamah Agung atau tanyakan.
Yang gugat. Tapi Bapak sudah temukan itu, Pak? Sudah baca sebelumnya? Sudah baca hasil putusan itu, Pak? Belum.
Lalu akankah duet Budi Satrio Djiwandono dan Kaesang Pangarep akan terwujud?
Siapkah keduanya bersaing dengan Anies di Pilkada Jakarta?
Mahkamah Agung mengabulkan gugatan mengenai batas usia di pemilihan kepala daerah.
Yang mengejutkan, putusan dikeluarkan hanya dalam waktu 4 hari sejak diajukan.
Dan bersamaan pula dengan viralnya foto putra bungsu Presiden Joko Widodo Kaesang Pangarep.
Dan Budi Satrio Djiwandono yang bertuliskan bakal calon pemimpin Jakarta 2024.
MA mengubah aturan untuk membuka jalan bagi Kaesang Pangarep melaju di Pilkada Jakarta?
Kita akan bahas soal ini bersama analis politik sekaligus Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya.
Siap. Ini kayak dejavu nih saya nih sebelumnya kita bahas rame-rame kemarin sebelum Pilpres, sekarang terjadi lagi sebelum Pilkada Jakarta.
Sebenarnya yang mengagetkan adalah kalau kita masih kaget.
Karena kebetulan kan sudah ada pola yang terjadi ya.
Apakah ini tidak bisa disamakan dengan keputusan MK nomor sembilan?
Bukan hanya dalam konteks terkait dengan kecurigaan masyarakat penggunaan hukum.
Terkait dengan kepentingan elektoral keluarga tertentu.
Lalu kalau kita bicara penggugatnya ya, tadi kan Pak Jokowi bilang.
Yang juga dulu pernah melakukan gugatan dalam rangkaian peristiwa menuju keputusan MK.
Nomor 90, ada PSI, ada Garuda, ada beberapa kepala daerah yang kebetulan adalah kader Gerindra. Dari sisi ini pun kan.
Dan kita tahu Garuda ini ketua umumnya kalau disebutkan tadi adalah keluarga dari Ahmad Riza Patria.
Kalau ditanyakan lalu kenapa langsung curiga Kaesang?
Kalian mengada-ngada misalnya begitu.
Bukan orang yang mengada ngada. Sebelum ramainya keputusan MK ini.
Beberapa hari terakhir sudah muncul wajah Kaisang.
Yang memunculkan adalah petinggi Partai Gerindra juga di sosmednya.
Berbarengan dengan Budi Jiwandono Cagup dengan Cawagup.
Kalau tadi Habibur Rahman juga mengatakan.
Alasannya misalnya Budi Satrio Djiwandono disebabkan karena keinginan masyarakat Jakarta Timur.
Ya. Saya kok yakin tidak ya.
Karena Budi ini bukan dapil Jakarta Timur.
Budi ini wakil dari Kalimantan Timur.
Saya nggak tahu gitu logikanya dari mana.
Jadi ya sudah lah, saya pikir ini kan sudah jelas pattern yang ada.
Mas Kaisang pun menjadi ketua umum di PSI.
Itu disebabkan oleh proses yang sangat instan.
Jadi saya pikir kita tidak perlu kaget lagi.
Dan silahkan kalau Mas Kaisang mau maju sekalian.
Saya pikir jangan nanggung ada Mas Mobi maju.
Dan ya sudah, biarkan masyarakat yang kemudian menilai.
Termasuk kita akan menguji masyarakat Jakarta yang katanya paling rasional.
Saya juga agak apa ya, agak sepaham dengan Mas Toto.
Karena ini berkaca dari Pilpres dan Pileg lalu saja.
Tidak sejalan lah ya dengan apa yang terjadi di beberapa provinsi lain.
Mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat.
Hanya Jakarta saja kalau saya lihat kemenangan bukan pada sosok Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Bahkan di pemilu legislatif juga pemenangnya bukan.
PDI Perjuangan, melainkan Partai Keadilan Sejahtera.
Apa saya akan tanyakan ke Mas Toto.
Apa sih sebenarnya yang ada di benak masyarakat Jakarta hari-hari ini ketika melihat rangkaian ya?
Kita melihat satu rangkaian Pilpres dan sebentar lagi nanti menghadapi Pilkada Jakarta, Mas Toto.
Ya, pertama memang pilkada DKI ini selalu membuat kejutan.
Kalau kita ingat di 2012 dan dua ribu.
Siapa yang menyangka kemudian wali kota Solo maju dan mengalahkan tokoh tokoh nasional termasuk incumbent Foke.
Juga siapa yang menyangka Ahok bisa kalah.
Dan siapa yang menyangka Anies mantan menterinya Jokowi kemudian tiba tiba maju.
Jadi mungkin ya kalau saya menduga-duga itu juga yang ada di isi kepala teman-teman yang ingin mengajukan pasangan yang mengejutkan kalau jadi maju ya.
Ada Budi Sastrojiwandono dengan Kaesang karena mungkin ada merasa ada mitos yang mengejutkan inilah yang akan menang.
Tapi harus dilihat juga loh dalam pattern yang ada, apakah tidak pernah ada darah biru punya nama besar, anak muda juga yang pernah maju ada.
Di situ ada nama Mas AHY, SBY mantan presiden dua periode, ganteng, muda, mewakili kaum milenial.
Dan kita tahu ada di peringkat terakhir dalam pertarungan dengan Ahok dan Anies.
Ada indikasi apa harus dilihat juga.
Jangan-jangan munculnya darah biru.
Itu kan modal yang paling dimiliki ya oleh Budi dengan Kaesang.
Ponakan Prabowo dengan anaknya Jokowi.
Belum tentu kalau di Jakarta itu menjadi faktor yang bisa menguatkan.
Bisa jadi malah itu akan melemahkan.
Apalagi kalau lawannya adalah Anies Baswedan.
Lebih menarik lagi kalau ada Ahok juga di situ.
Anies dan Ahok orang bisa lihat kerjanya apa.
Sementara dua sosok yang pengen dimajukan ini kita belum tahu sepak terjangnya, tapi punya nama besar.
Saya meyakini kalau situasi seperti itu bukan tidak mungkin malah akan berakhir seperti AHY.
Ini balik lagi keputusan MA tadi nih, Mas Toto.
Ini memutus dalam waktu 4 hari sebenarnya.
Sekarang sedang trennya yang instan-instan sepertinya untuk putusan-putusan seperti ini.
Kalau memang dilihat putusan-putusan ini muncul di tahun-tahun politik.
Melihat tren yang serba singkat, serba instan tadi itu, Mas Toto?
Bukan hanya masalah instan saja ya.
Ada beberapa hal yang kalau dalam logika awam.
Saya nggak mau mengatasnamakan hukum karena saya bukan orang hukum.
Pertama, ketika Partai Garuda yang memunculkan lagi.
Dan kita tahu banyak sekali pembahasan bahwa Partai Garuda dianggap sebenarnya sangat dekat dengan Gerindra.
Di situ kan ada potensi konflik of interest.
Seperti yang pernah terjadi misalnya pada rangkaian keputusan MK yang kontroversial kemarin.
Yang kedua, kalau kita bicara mengenai PKPU.
Yang sudah menyertakan tadinya terkait usia 30 tahun itu adalah pada saat penetapan calon.
Dan kemudian sekarang diganti terminologinya menjadi pada saat dilantik.
Itu kan menjabarkan mengenai penyelenggaran pemilu.
Harusnya tidak salah ketika itu lebih menjabarkan proses pencalonan.
Bukan proses pada saat sudah dilantik dan akan menjabat.
Yang ketiga, kalau kita mau bandingkan dengan keputusan MK.
Keputusan MK 90 itu jauh lebih banyak memberikan ruang buat anak anak muda.
35 tahun misalnya, atau dengan terminologi pernah jadi bupati, wali kota, dan lain-lain.
Yang membedakan hanya tadinya yang tanggal lahirnya itu sebelum sesudah 27 Agustus 94 itu nggak bisa maju.
Karena pendaftaran calon 27 Agustus.
Bisa maju itu sampai kemudian katakanlah bulan akhir atau akhir Desember atau awal Januari.
Karena batasannya adalah pelantikan.
Kok bisa kebetulan banget ya Mas Kaisang itu lahirnya 25 Desember.
Tapi artinya kelonggaran yang diberikan oleh keputusan ini jauh lebih sempit.
Dibandingkan keputusan MK tahun 2023 kemarin.
Ini yang menyebabkan menurut saya tidak salah kalau orang curiga ditambah.
Sudah muncul poster terlebih dahulu sebelum munculnya keputusan ma.
Saya belum yakin bahwa Kaesang pasti maju juga.
Tapi andai kata tidak maju, ini menurut saya bukan didasarkan pada kesadaran tentang kode etik demokrasi.
Test water ya. Ma udah dibuat, mungkin belum tentu maju.
Ya, ini kalau ngomong balik lagi soal aturan tadi yang diubah oleh Mahkamah Agung.
Yang memerintahkan KPU untuk merubah PKPU tadi.
Ya, secara hukum memang kita belum bisa menelaah ya.
Karena kita bicara dalam tataran politik gitu ya.
Tapi secara politik memang logika nalarnya tidak masuk.
Bahwa ini kan pemilu ini kan apa namanya idealnya.
Melihat syarat usia itu berdasarkan pencalonan.
Tahapan pencalonan bukan pada saat pelantikan.
Nah, saya ini dapat berita terbaru juga nih.
Barusan ternyata Budi Satrio Djiwandono ini baru saja mengatakan tidak akan maju.
Menyatakan tidak akan maju di Pilkada Jakarta.
Ditugaskan oleh Pak Prabowo tetap berada di DPR.
Ini gimana nih, ada dinamika yang baru lagi.
Pesimis ketika pernyataan-pernyataan, ya ibaratnya begini.
Kalau sekarang trennya berubah.
Kalau biasa kita masang sen kanan terus.
Tiba-tiba beloknya ke kiri begitu.
Kalau Anda melihat pernyataan Budi Satrio ini bagaimana?
Dengan kemarin yang sudah viral gitu fotonya bareng Kaesang?
Kalau terkait dengan fenomena politik dinasti.
Memaju majukan anak mantan presiden.
Yang pertama ya katakanlah misalnya ada perbedaan pendapat ini.
Katakanlah memang jangan jangan suaranya belum bulat.
Pilihan kedua misalnya bisa juga ini sekedar testing the water.
Secara tidak langsung nama Budi Satrojiwandono.
Pengenalannya atau awarenessnya akan naik nih.
Andai kata Mas Kaisang kemudian memang dimajukan di Jakarta.
Penolakannya seperti apa, penerimaannya seperti apa.
Yang ketiga, bukan tidak mungkin juga ada fenomena.
Belum tentu loh nama besar yang dipakai nih.
Untuk memajukan ponakannya, anaknya.
Itu 100% mau atau bermula dari ide ide beliau beliau ini.
Saya sebut sajalah Prabowo atau Jokowi.
Jangan-jangan nafsu besar ini lebih banyak muncul dari sekeliling.
Bapak-bapak tersebut, entah Pak Prabowo atau Pak Jokowi.
Orang-orang yang ingin kemudian ya.
Mohon maaf ya, saya mengatakan kalau zaman Orba dulu sering dikasih contoh itu almarhum Harmoko.
Yang terus mendorong Pak Harto misalnya pada situasi ketika dianggap sudah tidak layak maju pun.
Semua cinta Anda, anak Anda pun bisa maju.
Budaya ala Orba, menjilat atasan, menyenangkan.
Termasuk kepentingan mereka untuk tetap berada di lingkaran kekuasaan.
Dan itu lebih mungkin terjadi kalau bosnya.
Ikut tetap ada dalam pusaran kekuasaan.
Jadi ya agak ragu juga ketika saat ini didorong-dorong.
Padahal bosnya sendiri seperti kata Mas Toto.
Tidak punya intensi seperti itu gitu ya kira-kira.
Tapi kadang-kadang kan kalau semuanya menjilat.
Ini kita gunakan bahasa yang terjadi dalam.
Yang paling ekstrim begitulah ya bahasanya ya.
Gerindra ini kita berandai lagi nih ya.
Karena ya seorang Sufmi Dasko.
Partai Gerindra ini kan sudah memasang foto ini di akun media sosial. Nah,
Apakah Budi Satrio dan Kaesang ini pasangan yang akan menarik perhatian?
Kira-kira menurut Anda juga kan sering menelaah begitu ya.
Bagaimana elektabilitas tokoh-tokoh yang berseliweran.
Tentu saja nama Budi Satrio Djiwandono.
Saya yakin tidak ada satupun lembaga survei yang pernah memasukkan.
Dan kalau kita lihat secara personal branding.
Sulit buat bersaing dengan tokoh seperti Anies atau Ahok.
Yang jelas punya basis masanya tersendiri.
Ini bukan tentang Budi, bukan tentang Kaesang.
Ini tentang image kekuatan Prabowo dengan kekuatan image Pak Jokowi.
Jangan-jangan ini tentang perangkat birokrasi.
Jangan-jangan ini tentang bansos.
Jangan-jangan ini tentang aparat, maaf ya.
Itu kan yang menjadi pembahasan ketika presiden maju.
Dalam gugatan MK pada saat pilpres kemarin.
Artinya ketika ponakan presiden terpilih.
Itu juga yang mungkin akan jadi kontroversi.
Ini akan menyita perhatian publik.
Yang harusnya publik di Jakarta berdebat tentang penanganan banjir.
Bukan tentang misalnya politik dinasti.
Bukan tentang penggunaan aparat dan lain lain.
Bahkan bukan tidak mungkin itu akan menyita.
Percakapan dari pilkada serentak yang jumlahnya akan ada ratusan.
Apa yang terjadi pada beberapa bulan lalu dalam pilpres.
Itu tidak menjadi bahasan yang sama pada saat kita menikmati pilkada serentak nanti.
Ya, tapi sulit juga untuk memisahkan apa yang terjadi di Pilpres.
Jika memang nanti terjadi seperti ini.
Meskipun kata Mas Toto tadi Budi Satrio Djiwandono, Kaesang Pangarep.
Ini namanya sebenarnya tidak pernah ada dalam radar survei elektabilitas sosok begitu.
Dengan perangkat yang begitu hebat.
Bukan tidak mungkin kan bisa menyaingi seorang Anies Baswedan dan Basuki Cahayapurnama, Mas Toto.
Lagi-lagi saya melihat Jakarta agak berbeda ya.
Kalaupun dipaksakan itu agak akan sulit begitu ya?
Karena menurut saya itu bisa jadi potensi bumerang.
Terhadap apa yang disebut dengan politik dinasti.
Terhadap apa yang disebut dengan potensi TSM ya.
Jadi saya melihat tetap ini berbahaya malah.
Buat Budi Setiwandono, Mas Kaesang.
Budi Satrio Djiwandono ini saya melihat dalam konteks keluarga Pak Prabowo.
Sosok yang sebenarnya secara branding bisa luar biasa.
Dan bisa dikatakan simpatik ya kalau.
Kalau image kita lihat dalam gaya komunikasi di daerah.
Sosok ini bisa jadi pengganti Pak Prabowo.
Kalau kita lihat dalam image nya.
Terlalu disayangkan kalau kemudian langsung dicemplungkan.
Image-nya seakan-akan nebeng omnya.
Budaya instan ini cukup melekat di Mas Kaisang.
Yang sepertinya terus mengojok ngojokkan.
Keluarga Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.
Dan menunjukkan sebuah karya dan prestasi.
Dan itu akan lebih membuka kemungkinan mereka berkarir politik.
Ini ya MA sudah berputus begitu.
Dan tinggal memerintahkan KPU untuk mengubah PKPU.
Tapi saya melihat juga ada berita ini.
Di salah satu harian.
Bahwa PKS menyetujui ternyata.
Pada saat pilpres lalu sangat menentang.
Dengan adanya putusan 90 di Mahkamah Konstitusi.
Dan nggak mungkin kan ini juga diubah lagi.
Tapi kalau kita lihat dari sisi persaingan dan kepentingannya.
PKS kan jelas DPW nya sudah mengajukan nama Mas Anies Baswedan.
Misalnya kita sepakat bahwa PKS.
Lebih mudah melawan Budi Satriojiwandono dan Kaisang.
Atau lebih mudah melawan Ridwan Kamil?
Menurut saya lebih sulit melawan Ridwan Kamil.
Karena surveinya menyatakan Ridwan Kamil bersaing dengan Anies Baswedan.
Upaya mengojok ngojokkan nama keluarga bos.
Itu malah membuat lawan politik tertawa.
Yang akan jadi korban itu bukan yang mendorong dorong.
Dan tim sukses ini tetap selalu sukses.
Tapi nama seperti Budi Satrio Jiwandono dan Kaisang.
Untuk bisa menjulang tinggi dalam karir politiknya.
Saya lebih senang melawan pasangan ini.
Dibanding Ridwan Kamil ataupun Ahok.
Dan terbukti pada saat majunya Mas Ahaye 2017.
Penolakan terhadap politik dinasti itu cenderung tinggi.
Itu yang saya agak curiga.
Pendukung Mas Anies ini agak berpikir.
Kerasnya itu akan terasa ketika melawan Ridwan Kamil.
Dan sangat mungkin Ridwan Kamil itu akan maju.
Kalau dapat restu dari Pak Prabowo.
Membawa nama koalisi besar dua.
Yang akan diteruskan di Pilkada DKI nanti.
Sebenarnya pasangan Budi Kaesang ini.
Punya niat yang benar-benar serius.
Pasangan Budi Djiwandono dan Kaesang ini.
Pas pemilihan di Pilkada Jakarta.
Direktur Eksekutif Carta Politika.